Terkait masa jabatan Kapolri yang hampir selesai, Presiden Joko Widodo telah memanggil sejumlah pihak untuk mendengarkan masukan.
Hal ini disampaikan Sekretaris Kabinet Pramono Anung di Istana Negara Selasa pagi.
Pramono tidak merinci apakah orang yang dipanggil presiden merupakan calon Kapolri atau tidak.
Dengan alasan hak prerogatif Presiden, Pramono juga tidak merinci nama-nama yang dipanggil Presiden untuk membahas masalah ini.
Sekarang ini kami mendengar Polri sendiri sudah segera menyiapkan hasil Wanjakti untuk dikirimkan kepada Presiden.
Terus terang beliau sudah memanggil banyak orang, mendengarkan berbagai pihak.
Nah, kapan akan diputuskan presiden yang tahu.
Karena ini kan prerogatif presiden sepenuhnya dan kami menghormati itu.
Maka dengan demikian ya kita tunggu kapan Bapak Presiden akan mengumumkan.
Tidak elok untuk menyampaikan karena ini kewenangan presiden.
Memperpanjang atau mengganti?
Ya, opsi itu ada.